Terima kasih banyak karena telah menyelamatkan putri saya.
Kami benar-benar minta maaf kepada kalian karena sudah menuduh yang tidak-tidak.
Tidak usah dipikirkan, Kiku.
Besok pagi, ajak penduduk untuk melakukan sholat istisqa untuk meminta hujan kepada Allah.
Pangeran Sejati mana?
Nyimas, pusatkan pikiranmu dalam melawan raksasa itu.
Amankan Gusti Prabu.
Gusti, izinkan hamba yang mengejar orang itu.
Prajurit, kembali ke istana.
Alhamdulillah, akhirnya kita selamat semua.
Iya, Syekh Guru.
Nyimas, karena perjalananmu semakin berat, sebaiknya Mayang beserta teman-teman semuanya tinggal di padepokan bersama guru dulu.
Aku juga berpikir seperti itu, Syekh Guru.
Demi keselamatan mereka semua.
Selain itu, banyak manfaat buat mereka.
Sehingga Mayang nanti di
Padepokan bisa mempelajari ilmu dunia maupun akhirat.
Iya, Syekh Guru.
Ceng, kayaknya kita akan berpisah nih sama Nimas.
Kamu setuju nggak?
Nggak tahu, setelah kakek guru aja.
Kalian semua tinggal bersama Syekh Guru di Padepokan ya.
Jadi kita harus berpisah, Kak.
Mayang, Kakak Rara memiliki tugas yang sangat berat.
Sementara Mayang dan teman-teman semua tinggal sama kakek guru di padepokan ya.
Aceng, Asep, kalian berdua jaga adik kalian.
Iya.
saya juga berdua
Mas.
saya juga berdua
Waalaikumsalam, Syekh Guru.
Apa Paman sudah menangkap penyusup itu?
Ampun, Gusti Prabu.
Mereka berhasil meloloskan diri.
Periksa setiap sudut kamar yang ada di istana ini.
Jangan biarkan penyusup itu lolos.
Baik, Gusti Prabu.
Ini kesempatanku untuk membuat segalanya lebih rumit.
Ampun Gusti Prabu.
Apa kalian berhasil menangkap penyusup itu?
Ampun Gusti.
kami akan menangkap penyusup itu
Kami belum berhasil menemukan penyusup itu.
Bagaimana, Paman?
Apa Paman sudah berhasil menangkap penyusup itu?
Ampun Gusti Prabu.
Hamba sudah cari ke seluruh kamar di istana.
Tapi hamba tidak menemukan penyusup itu.
Ketika hamba mengejar penyusup itu, hamba berhasil merobek.
Kain selendangnya sebelum dia kabur. Apa Paman yakin kalau Paman sudah memeriksa semua
Kamar. Ampun Gusti Prabu. Ada satu kamar yang hamba belum periksa.
ampun gusti prabu
Memeriksa kamar Ibunda Ratu Subang Larang.
Tapi Gusti Prabu.
Aku akan menemani paman.
Untuk memeriksa kamar Ibunda Ratu Subanglarang.
Mari, Paman.
ampun gusti prabu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.